Aduh, udah lengkap nih.
Soto dong sayang, nih lihat nih, lengkap tapi semuanya.
Ini juga di dalamnya juga ada tambahan rempah-rempah, pokoknya enak.
Ini porsinya kenapa banyak?
Jangan dibuang, Mas, ini mahal sayang. Udah gak ada lagi nih limited edition.
Masa nggak pakai lipstick sih? Mas, balikin. Enggak bagus pakai ini. Bagus. Enggak. Bagus. Enggak. Bagus. Kan saya ngeliat. Balikin nggak? Enggak. Punya aku. Enggak. Punya aku. Enggak. Ntar nggak ada lagi. Aku.
Kayaknya nggak mungkin deh Mama Chandra makan siang.
udah gak ada lagi nih limited edition loh
Tapi aku masih belum bisa. Belum bisa ngelepas kamu dari ingatan aku. Kamu tahu.
Sama kamu, No. Gak akan aku rela lo ngerebut kamu dari Mbak Andin. Kamu tahu di situ.
Cinta yang akan menemani aku sampai tua. Kayak mama sama papa. Kayak Mbak Andin sama Aldebaran.
Sampai keranjang. Apalagi.
Salahnya dibawa sampai udah mau tidur. Gak berkah nanti tidurnya.
kan mereka gak begitu deket
Bikin masalah.
Gelisah terus jadi usaha manis-manis ke aku. Lagi pula lipstick merahnya juga diambil sih. Tapi nggak apa-apa sih, tandanya Mas Al ada reaksi. Aku pikir kalau aku pakai lipstick merah dia bakal.

Kamu ambil dua. Aku ada tiga. Saya hitung sampai 3 ya. Kalau kamu nggak mau baikin sama saya,
belum bisa kelepas kamu dari ingatan aku
Cuma suster, ada dokter juga ternyata.
Meminta saya untuk langsung datang ke sini, Pak, untuk cek kondisinya Ibu Sarah dan sekalian kami akan.
Suster ke sini. Udah datang kok tuh. Bilangin sama dia, dokter sama susternya udah datang ke sini. Ya. Oh, iya Pak. Kalian bilang terima kasih. Nanti.
Katanya gue beruntung masih punya mama.
Mbak Andin juga pernah bilang kalau seharusnya.
Harusnya gue jagain mama. Mau ke kantor jadi ragu nih. Apa sebaiknya
kau punya masalah tuh diomongin
Gak apa-apa. Nanti kamu pulang kantor, mama juga kan ada di rumah. Ya udah kalau.
Itu aku berangkat deh. Kerjanya yang rajin ya, jangan ngecewain Jessica. Iya, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo, selamat pagi Bu Andin. Selamat pagi, Miss. Ada apa? Ini Bu, saya mau mengundang Ibu.
Ibu untuk datang ke sekolah menghadiri acara pertemuan.
Wali murid, Bu, dan membahas masalah yang tengah kita hadapi. Masalah Rena? Iya, Bu, biar anaknya ketemu, terus orang tuanya.
Juga ketemu, Bu. Coba saya tanya sama suami saya dulu ya. Iya, baik-baik, Bu. Morning. Good morning. Ini aku dapat telepon dari Miss. Kenapa? Dia ngajakin kita ke sekolah buat ngebahas masalahnya Rena.
Kalau pagi saya bisa nemenin, cuman kalau misalkan siang saya harus ada meeting lagi di kantor sana. Oh, sekarang sih. Sekarang? Ya udah. Ya udah kalau gitu aku kabarin Miss dulu ya. Ya. Sini, sini, sini. Sekarang sini. Oh. Gitu kan cantik, Din.
Nggak usah pakai lipstick. Rena gimana? Udah baikan sama temennya? Tapi aku nggak mau ketemu sama dia, Oma. Oh, nggak boleh kayak gitu, nak. Ya memang dalam pertemanan itu di mana pun pasti ada saat di mana.
Kita baikan, senang-senang bersama, terus ada saat di mana kita, kayak istilahnya apa ya, bukan musuhan ya, tapi berbeda pendapat ya, tapi jangan.
Kamu. Kalau ada orang istilahnya melakukan hal yang tidak baik terhadap kamu, Rena.
Kamu jangan membalasnya dengan hal yang tidak baik juga. Tetap beri dia senyum.
Dan kebaikan. Ya. Iya, Oma. Jawab dong. Cucu Oma ya. Ini mana nih rotinya nggak datang-datang ya? Bilang sama Oma benar ya. Sama itu kemarin daftar tulisan yang Rena kasih ke Papa. Yang
Tentang apa aja papa sama Rena kerjain, itu ditambah lagi dong.
Pasti masih banyak kan? Papa suka. Suka. Nanti deh aku.
Tambahin lagi ya di sekolah. Oke, Papa tunggu ya. Oke. Sekarang kita sarapan dulu. Sarapan dulu. Rena mau apa? Mau peanut butter atau mau coklat? Halo dokter. Halo. Iya. Dok, saya boleh tanya? Iya Mbak. Jadi dokter yang kemarin.
Mamahnya Mbak. Ya, semoga setelah di tes langsung ketahuan.
Sakitnya karena apa? Soalnya jujur.

kamu ngomong sama siapa guling yang secantik kamu
gak ada guling yang secantik kamu

sesekali gapapalah bikin masalah gelisah terus jadi usaha manis manis ke aku
lagi pula lapsik merahnya juga diambil sih
tapi gapapa sih tandanya mas a ada reaksi

hmm aku pikir kalo aku pake lapsik merah dia bakal cuek
mungkin ada cemburu cemburunya dikit nih
Aja untuk persiapan buat nanti ngajar. Boleh nggak? Aku.
Kamu jangan naik motor. Bareng sama aku. Kenapa? Permisi Pak Bos, Bu Andin. Mohon maaf mengganggu, saya mau.
Tidak bisa.
Ibu jadi nunggu ya.
Susah payah ke sini.
Naik angkutan umum.
Ibu anterin makanan buat kalian berdua.
Ini ibu masak sendiri.
Ngulek bumbu sendiri.
Yaudah Bu, sini makanannya saya terima ya Bu.
Daripada masa ibu pulang lagi.
Kamu tahu ja?
Ibu kecewa sekali.
Ibu jangan dengerin kata orang lain, Bu.
Aku dan Mirna tuh punya jawaban yang sama.
Kalian itu kan cuma pura-pura.
Itu aja udah salah.
Gini deh, Bu, sekarang Ibu mau dengerin saya.
Mirna atau orang lain?
Kamu berpura-pura karena gak mau ibu nikahin dengan pilihan ibu yang itu tuh ya.
Ibu mau ke mana, Bu?
Ibu dengerin penjelasan saya dulu, Bu.
Bu, saya bisa jelasin, Bu.
Aduh, gue jadi khawatir dah ngeliat ibunya Pak Rija datang marah-marah gitu sama Pak Rija.
Kenapa urusannya jadi ribet gini sih?
Gue jadi bingung sendiri.

Padahal kan Pak Rija udah nyatain.
Cintanya.
Jadinya harusnya hubungan gue sama dia baik baik aja dong.
Gak pura pura lagi.
Mir, lo gak kenapa-napa kan?
Aduh, udah lengkap nih.
Ya Allah, Ma.
Nih lihat nih, lengkap tapi semuanya.
Ini juga di dalamnya juga ada tambahan rempah-rempah.
Ya tahu ma, ini soto.
Cuman ini porsinya kenapa banyak begini, mah?
Kan kita cuma berdua.
Siapa lagi yang mau datang ke sini makan?
Udah tenang aja.
Mama lagi semangat masaknya.
Kalau gitu aku berangkat ya, Ma.
Sekalian mau ke sekolahnya Rena.
Semoga semuanya lancar.
Nino, ngapain lagi sih ke sekolahnya Rena?
Aku cuma mau bikin semuanya jadi tenang.
Jadi Rena gak ngalamin perundungan lagi ma.

Nanti nanti malah tambah banyak masalah.
Buat Rena di sekolahnya kalau kamu ke sana.
Kan Rena kemarin sempat ke kantor juga.
Kok bisa ke kantor? Ada apa?
Kan sebelumnya waktu aku mau.
Jenguk Rena di sekolah.
Nggak sengaja ketemu dengan.
Orang tuanya dia.
Perundungan ke Rena.
Tolong dibicarakan baik baik dengan anaknya.
Yang namanya juga anak-anak pasti kan belum ngerti. Tapi.
Ngalamin lagi mungkin perundungannya.
Sampai akhirnya datang ke kantor terus ngomong.
Mamanya dia gitu.
No, Mama khawatir aja kalau kamu terus-terusan.
Mereka makin panas di sana.
Orang tua anak anak itu juga makin ribut.
Udahlah, kamu move on aja deh.
Kan masih bisa.
Diperbaiki sekarang aku juga.
Apa ya? Sekalian minta maaf lah, Ma.
Tidak lagi ada perundungan lah, kasian kan.
Renanya juga. Plus.
Ditambah aku kan.
Nggak tahu kenapa. Makin hari.
Makin kangen, kangen, kangen.
Tahu pasti mau bilang itu.
Kamu ke sana, tapi tolong deh jangan.
Sampai nanti ada masalah baru ya.
Please. Enggak, ya. Please. Makanya doain aja.
Cuma mama juga pengen.
Ya, tetap boleh.
Fokus ke Rena gak masalah, tapi.
Ya, mungkin udah saatnya.
Kamu lebih mengenal orang.
Lain, mungkin menikah.
Aku nikah udah dua kali.
Iya. Mama nikah baru satu kali.
Mama duluan lah.
Iya, Ma, harus mama duluan. Enggak, no.
Kalau kamu berusaha fokus untuk.
Masa depan kamu, hidup kamu yang baru.
Punya anak, kan bahagia.
Seneng banget. Tolong deh pikirin.
Masalah itu. Aku juga, Ma.
Kalau mama nikah lagi.
Mama ada teman hidup, aku juga akan bahagia banget.
Baru aku bisa.
Mikirin diri aku. Kok gimana sih?
Enggak, kamu dulu.
Mama dulu. Eh. Mama dulu.
Yaudah.
Nanti kita bahas itu lagi.
Aku berangkat ya, Ma. Assalamualaikum.
Sanggup dihabisin sendiri mah. Udah, nanti.
Makan yang banyak.
Dibilangin gitu tuh.
Ya nggak apa-apa. Yang penting aku.
Sekarang semangat mau deketin Nino sama.
Tenang-tenang, harus aku yang.
Menggebu-gebu biar cepet dapet menantu.
Aku harus siapin ini dulu.